Kalau kantor presiden, istana presiden, insya Allah sudah siap pada bulan Juli itu.
Desainnya berubah. Oke.
Waktu lelang pertama kami dengan desain yang juara sayembara pertama.
Tapi setelah dicek Pak Presiden, beliau melihat perlu direvisi, sehingga kita revisi.
Nah, itu nanti kita.
Ulang atau enggak itu loh. Tapi baru melakukan.
Jumpa lagi. Berarti akan melanjutkan bangunan ini secara langsung itu kapan?
Saya belum informasi pastinya, mudah-mudahan ya bangsa Juni, Juli baru.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.